Dua. Kak Sony. Kak, kakak benar mau kenalan sama aku? Kakak nggak takut lihat wajah aku? Enggak. Aku nggak takut.

Tante, ayo kamu angkat. Iya, Tante.
Sakit, Kak. Temenin aku ya, Kak. Jadiin aku sahabat baik kakak.
Aku cuma pengen temenan sama kakak.
Aku pingin selama-lamanya sama kakak.
Boleh kan, Kak?
Temuin aku ya, Kak.
Aku ada di luar kamar kakak.
Aku gak akan jahatin kakak.
Tungguin aku ya, Kak.
Hei, katanya mau kenalan.
Aku hitung ya.
Kakak benar mau kenalan sama aku.
Gak takut lihat wajah aku?
Aku nggak takut.
Aku.
Tolong, di sini ada hantu.
Katanya kakak nggak takut.
Aku bukan hantu, Kak.
Kalau kakak nggak percaya, coba pegang tangan aku.

Orang beneran ya?
Beneran gue jatuh.
Banget.
kenapa perasaan huni ini awkward
Kakak.
Udah mau jadi sahabat aku.
Tapi kamu kalau keluar jangan malam-malam terus dong.
Abisan kalau keluarnya siang-siang.
Nanti aku ketawa sama dokter jaga aku.
Aku juga keluar malam-malam diam-diam.
Kok sampai dijagain kayak gitu?
Aku juga pernah dengar mama sama papa aku itu ngobrol sama dokter.
Kata dokter, umur aku tuh gak panjang lagi.
Kalau menurut kakak.
Yang nentuin umur itu bukan dokter.
Cepat sembuh ya, Kak.
Handphone tante kakak.
Waktu itu aku pengen ngembaliin.
Tapi tante Kakak takut sama aku.
Kak, sebentar lagi subuh nih.
Besok kalau kamu mau ketemu aku lagi.
Gak usah nakut-nakutin.
Kakak suka nggak sama gambar yang aku bikin?
Kamu masih kecil pinter gambar ya?
Kalau kakak suka,
Simpen gambarnya ya, Kak.
Dan kenang-kenangan dari aku.
Kamu udah berani keluar siang-siang?
Gak takut ketahuan dokter jaga kamu?
Kok muka kamu udah bersih?
Nggak rusak lagi kayak semalam.
Sekarang aku udah sembuh.
Aku juga sekarang udah boleh pulang, Kak.
Kakak juga sekarang mau pulang ya?
Ya berarti kita nggak akan bisa ketemu lagi dong, Kak.
Rumah kamu di mana?
Rumah aku di.
Kayaknya aku harus ke kamar deh.
Soalnya takutnya mama sama papa aku.
Aku ada sesuatu buat kamu.
Kok kakak tahu sih aku suka coklat?
Karena anak pinter pasti suka coklat.
Sony, sekarang kamu udah sembuh.
Tolong jaga kesehatan dan pola makan kamu ya.
Biar nggak kena tipes lagi.
Pasien di kamar sebelah yang terkena penyakit kanker sekarang dalam keadaan kritis, Dok.
Jadi yang diketemuin Sony itu
Ardeta beneran apa hantu?
Ini teman saya emang cengeng banget.
Lo itu bener-bener gak punya perasaan ya?
Kalau sekarang Ardeta meninggal.
Terus tadi yang nemuin aku siapa?
Kok muka kamu udah bersih?
Gak rusak lagi kayak semalam.
Sekarang.
Udah sembuh. Aku juga sekarang udah boleh pulang, Kak.
Aku tahu kenapa tadi dia nemuin aku.
Karena Ardeta gak mau dilupain.
Kakak suka nggak sama gambar yang aku bikin?
Kalau kakak suka, simpen gambarnya ya, Kak.
Dan kenang-kenangan dari aku.
Selamat jalan, adik manis.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kalau aku mengambil kesimpulan dari cerita ini,
Kita harus selalu bersyukur.
Karena kita masih diberi kesehatan.
Dan kita masih punya banyak teman.
Sampai selamanya persahabatan kita masih kan?
Persahabatan kita, Mak.
Gak akan pernah punah.
Kan ada aku.
Ada aku di sini.
Makasih ya, teman-teman.
Udah mau jadi teman aku.
Aku masuk dulu ya.
Yang tabah ya, bro.
Iya.
Gue itu nangis bukan gara-gara ceritanya.
Anak itu ceritanya kelamaan.
Jadi gue jadi lapar.
Terus gue nangis lah.
gimana kalau kalian tak ceritain gue

Gimana kalau kalian traktir gue?

gimana kalau kalian tuh